Pasar tradisional Kecamatan Kota Kabupaten Bojonegoro Sabtu pagi nampak sepi.
Para pedagang diminta mengosongkan lapak untuk mempermudah petugas melakukan penyemprotan disinfektan.
Penutupan dilakukan selama beberapa hari ke depan.
Hal ini dilakukan setelah dilakukan rapid test terhadap pedagang dan penjual sayur keliling.
Yang hasilnya menunjukkan sampel 86 orang reaktif atau positif COVID-19 berdasar rapid test.
Ya, untuk hari ini kita melakukan penyemprotan disinfektan.
Untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19 di Pasar Kota Bojonegoro.
Paguyuban Pasar Tradisional Bojonegoro mendukung upaya pemerintah dalam mencegah penyebaran COVID-19.
Sebanyak lebih dari 1.200 pedagang juga tidak keberatan.
Pasar ditutup sementara demi kebaikan bersama.
Tidak ada. Belum ada, Pak ya? Belum ada.
Sebetulnya yang pedagang di dalam nurut semua, yang menjadi.
Masalah yang pedagang di luar itu.
Yang lesehan di luar itu kan pedagang.
Kemarin setelah rapat di Pemda, itu saya kasih tahu.
Saya suruh membangun Pulau Pasar, ya alhamdulillah nurut semua. 86.
Pedagang dan penjual sayur keliling yang hasil rapid test reaktif akan segera dites swab.
Sambil menunggu, para pedagang diimbau untuk melakukan isolasi mandiri.
Dion Fajar Arianto, Bojonegoro, Jawa Timur.